Setelah mengumpulkan data dari 357 orang tua yang memiliki anak yang terindikasi vaksin palsu,
Rabu ini Crisis Center yang difasilitasi Kontras dan YLBHI bersama Aliansi Orang Tua Korban Vaksin Palsu.
Akan melakukan aksi damai di Rumah Sakit Harapan Bunda, Jakarta Timur.
Sejak Crisis Center dibuka pada minggu lalu, Kontras dan YLBHI telah mengantongi data orang tua korban vaksin palsu.
Mereka berencana menggugat pihak Rumah Sakit Harapan Bunda dengan membawa kasus ini ke ranah hukum.
Kontras dan YLBHI hingga kini belum melakukan audiensi dengan pihak rumah sakit karena pihak rumah sakit bungkam dan sulit dihubungi.
Sejumlah tuntutan dibacakan Rabu siang lewat aksi damai di depan Rumah Sakit Harapan Bunda.
Polisi pun melakukan penjagaan lebih ketat sejak pagi.